Seorang ibu dan anak perempuannya meninggal dunia setelah ditusuk dengan gunting oleh adik.
Ipar. Pemicu pria 40 tahun ini nekat melakukan penusukan diduga karena sakit hati anaknya.
Dimarahi korban yang tinggal satu rumah. Kedua korban yang sebelumnya dirawat di rumah sakit.
Reksodiwiryo Ganting dinyatakan meninggal dunia pada Selasa malam. Korban bernama Yeni, 45 tahun.
Dan anaknya Egil, 14 tahun, mengalami luka di bagian perut. Ipar korban bernama RI diamankan.
Oleh polisi dan menjalani perawatan di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Barat karena.
Mengalami luka di bagian tangan akibat perlawanan korban. ED dan MK adalah suami istri yang ditangkap.
Polisi pada Rabu siang karena diduga menyiksa anak angkat dan menyebabkan kematian. Menurut
Polisi, motif yang dilakukan suami istri ini karena jengkel melihat anak.
Angkat mereka nakal. Kepada polisi, Ede mengaku hanya memukul menggunakan kabel dan
Selang pipa. Terungkapnya kasus penganiayaan anak angkat ini berdasarkan laporan dari orang tua.
Kandung korban. Saat memandikan korban sebelum dimakamkan, kondisi tubuh anak mereka ditemukan.
Luka dan memar. Polisi sempat melakukan pembongkaran makam korban untuk melakukan
Otopsi jenazah anak yang berusia 8 tahun ini. Pria berusia 55 tahun.
Berinisial FM melakukan tindakan asusila kepada lima anak, salah satunya anak perempuan, di dalam
Kamar kosnya. Penangkapan FM dilakukan berdasarkan laporan tetangga yang curiga karena anak-anak.
Banyak yang bermain di kamar kos FM. FM telah lama ditinggalkan istrinya dan hidup sebatang kara di.
Kawasan Desa Galala, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon. Ia diduga melakukan tindakan asusila kepada anak.
Anak dengan modus menawarkan permen karet dan kupon.
bagi kesan dimanramento mcl tloc een bagi teman zam vientor kingdom